Ada apaan sih? Ketawa-ketawa. Happy banget. Mama tuh diundang-undang atuh.
Ya ketawa lah, Ma. Karena Reva itu ternyata nggak jadi sekolah di asrama di Bogor.
Kembali lagi ke sekolahnya Boy, bareng sama Boy.
Kita nggak salah.
iya mau mobil baru ma ceritanya

Baru. Iya, mau mobil baru tuh ceritanya. Yang tuh bukan OKB, OKBR. Wih, apa tuh OKBR?
Orang kaya buruk rupa.
Eh Yan, Bagas kenapa tuh sampai bonyok begitu?
Emangnya gua apa yang mukul?
Tadi gue nyuruh Bang Bagas buat bantuin Chandra lagi dikeroyokin orang.
Tapi kok Om Bagas yang babak belur?
Ah, lu tadi nggak ngeliat sih.
Itu orang bener-bener jago berantemnya.
Masa Om Bagas sama Chandra berdua lawan sendiri?
Om Bagas sama Chandra yang dobrak.
Itu orang hebat banget.
Mana gue tahu, tadi gue gak sempet kenalan.
Gue langsung berantem.
Tapi gue juga gak sempet kenalan.
Eh, Yan, emang lu ketemu cewek apa?
Segala pakai kenalan.
Lu tadi denger gak Haikal ngomong apa?
Nanya apa ke gua?
Gue jawab lah, gue belum kenalan.
Mau dibawa ke rumah sakit?
Gue udah biasa seperti gini.
Gue udah biasa bonyok kayak gini.
Temen-temen udah sore nih, mendingan kita cabut aja.
Lu pada mau ke mana?
Kan gue berusaha.
Sampai.
Ya udah, kalau gitu.
Om Bagas sama Ian di sini aja dulu.
Tapi mumpung belum maghrib.
Kalian harus sampai di rumah ya.
Udah ada Ian kan? Mending kita pulang.
Bang, itu mereka.
Kenapa anak jalanan?
Mereka yang musuh kita.
Tapi nggak ada si Boynya.
Tapi dengan hajar mereka.
Dan abang bisa hajar dia.

Pa, sebenarnya tuh mama mau minta tolong tahu sama papa.
Meminta tolong supaya papa itu benar-benar mencintai mama apa adanya.
Tapi papanya ngambek sih.
Wah, gak jadi deh.
Katanya juragan teh mau sholat maghrib.
Baru mau akan, Den.